Dengan menggunakan kendaraan roda 2, puluhan aparat gabungan dari
Mendekat masuk ke kawasan Patung Kuda.
lebih tegas ini diambil oleh pihak
Pihak kepolisian menyusul tidak dikeluarkan.
Izin untuk menggelar reuni 212 di
Kawasan Patung Kuda dan sekitarnya.
Tetapi hingga pukul 11 siang waktu
Indonesia Barat, massa dari sejumlah daerah.
Mulai berkumpul di kawasan Thamrin.
Mencoba masuk ke kawasan Patung Kuda.
Bukan untuk pasal pidana 212, kenapa ada pasal hukum? Ingat.
Silakan, ayo, silakan. Silakan minum.
Penanganan masa aksi, kegiatan masa aksi.
Memang di Jakarta Pusat khususnya memang.
Seperti ini. Kita lebih kepada humanis.
Mengarahkan massa untuk mengikuti aturan.
Yang ada sesuai dengan perundang-undangan.

Terus menunggu apa langkah yang akan diambil oleh pihak kepolisian ataupun juga oleh massa.
Apakah mereka akan bertahan atau kemudian membubarkan diri sesuai dengan titah dari kepolisian.
Bahwa acara reuni 212 hari ini tidak mendapatkan izin dari pihak kepolisian.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.